Informasi selanjutnya, Saudara, polisi berhasil menyita puluhan balon udara yang hendak diterbangkan untuk merayakan tradisi Syawalan di Pekalongan, Jawa Tengah.
Selain balon udara, polisi juga menyita sejumlah petasan jumbo yang membahayakan warga.
Sebanyak 38 balon udara dan 20 petasan berhasil disita dari 4 kecamatan yang ada di Pekalongan.
Hasil ini merupakan razia dalam rentang waktu satu hari saat warga mengadakan tradisi Syawalan.
Petugas kepolisian terpaksa menyita balon udara dan petasan. Pasalnya, kegiatan tersebut mengganggu penerbangan dan ketenangan warga.
Ada 20 balon, kemudian 5 petasan. Kemudian di Kedungwuni ada 13 balon, 6 petasan. Kemudian di Bojong.
Ada 3 balon dan kemudian di Wiradesa ada.